Memecat pegawai negeri sipil yang terlibat korupsi.
Pasalnya Badan Kepegawaian Negara menemukan 2.000 lebih PNS terlibat korupsi di 14 daerah termasuk Surabaya.
Namun Gubernur Soekarwo masih menunggu data dari BKN dan juga dasar hukum dari pemerintah.
Untuk melakukan pemecatan terhadap PNS korupsi sebelum kasus PNS korupsi tersebut ingkrah di pengadilan.
Menindaklanjuti target Badan Kepegawaian Negara memecat seluruh pegawai negeri sipil yang terjerat kasus korupsi.
Gubernur Jawa Timur Soekarwo sepakat dengan upaya tersebut.
Dari data Badan Kepegawaian Negara, ditemukan sebanyak 2.357 PNS yang terlibat korupsi dan masih aktif.
Lebih PNS yang terlibat korupsi tersebut bekerja di 14 daerah di Indonesia, salah satunya adalah Surabaya.
Menurut Soekarwo, pemecatan bisa saja dilakukan.
Bila kasus korupsi tersebut telah inkrah dan memiliki kekuatan hukum tetap.
Hal ini perlu menjadi perhatian.
Lantaran pemerintah Provinsi Jawa Timur memegang teguh asas praduga tidak bersalah.
Ya nanti datanya disuruh nyurikan kepada kita, kita kan tidak tahu badan kepegawaian itu.
Kalau kita prosedurnya yuridis, begitu dia jadi tersangka, kemudian terus kemudian inkrah, itu sudah.
Jadi hak itu masih ada kalau kemudian belum inkrah.
Karena ini negara hukum, ya, ada presumption of innocence, jadi semuanya praduga tak bersalah sebelum kemudian ada inkrah dari lembaga peradilan.
Untuk sementara ini, Pemprov Jawa Timur belum mendapatkan data PNS korupsi dari Badan Kepegawaian Negara.
Gubernur Jatim berharap Badan Kepegawaian Negara menyampaikan data PNS terjerat kasus korupsi tersebut kepada Pemprov Jatim.
Lalu bagaimana ini bisa terjadi, Pak?
Bagaimana, Pak? Maaf.
Bapak Menteri Dalam Negeri baru mengetahui kalau PNS yang terjerat kasus korupsi masih menerima gaji, Pak.
Lalu bagaimana ini bisa terjadi, Pak, kronologisnya, Pak?
Pertama yang terjadi adalah bahwa BKN itu menerima surat dari Deputi Pencegahan KPK.
Muncullah data yang kemudian diverifikasi oleh BKN.
Yang kemudian muncul angka sekitar 317 itu sudah diberhentikan dengan hormat.
Tidak dengan hormat.
Tapi masih ada sekitar 2.357 yang masih aktif.
Tetapi ini pemerintah berdasarkan koordinasi antara Kementerian Pan RB, BKN, Kemendagri, dan KPK.
Telah menyepakati akan membahas lebih lanjut.
Minggu dalam waktu dekat ini kami dengan Kemendagri akan melakukan rakor, membahas langkah-langkah.
Tetapi intinya adalah pemerintah sangat berkepentingan peraturan perundangan itu ditegakkan.
Bagi ASN yang telah terpidana dan berkekuatan hukum tetap dipidana korupsi itu harus diberhentikan secara tidak dengan hormat.
Ya, Pak Muzakir, berarti kalau bisa ditelaah sebenarnya terjadi misunderstanding.
Ataupun komunikasi yang.
Tidak sinergi antara BKN sendiri ke Kementerian Dalam Negeri atau seperti apa, Pak?
Sehingga datanya tidak bisa sinergi mengenai jumlah tersangka sendiri.
Oh, saya kira tidak.
Karena minggu lalu kan ada konferensi pers di KPK yang dihadiri oleh Mendagri, Kepala KPK, Kepala BKN, dan dari Kemenpan RB.
Saya kira tidak ada miskomunikasi itu.
Tetapi memang kita menyepakati untuk.
Mengambil langkah-langkah ke depan untuk menyelesaikan persoalan ini.
Ya, ini tadi terkait dengan gaji yang masih diterima oleh ASN maupun pegawai negeri sipil yang terlibat kasus korupsi.
Dan sudah menjadi terdakwa ataupun sudah ditetapkan secara hukum.
Apa dan berapa banyak kerugian negara, Pak, akibat pemberian yang sudah dibayarkan kepada karyawan tersebut, Pak?
Ya, ini masih dalam proses perhitungan dan validasi lebih lanjut.
Data yang memang ada seperti yang telah dirilis oleh BKN.
Itu ada 2.357, tentu bervariasi kapan vonis inkrah itu dijatuhkan.
Dan sampai sekarang itu berapa lama tentu sangat bervariasi dan itu perlu dihitung.
Yang jelas ini merupakan menjadi kerugian negara dan ini bisa menimbulkan akibat hukum.
Dan ini yang akan diselesaikan oleh pemerintah.
Ya, terkait dengan kerugian negara ini Pak, lalu proses hukumnya seperti apa?
Apakah memang nanti PNS koruptor yang sudah mendapatkan uang harus mengembalikan uang tersebut?

Ya, nanti itu akan dikenakan peraturan perundangannya tentang kerugian negara.
Tetapi di dalam tahap awal ini adalah kita ingin memastikan bahwa.
Ketentuan ketentuan perundangan yang mana yang telah dilanggar bisa kita identifikasi sekarang.
Kemudian peraturan pemerintah nomor 11 tahun 2017 tentang manajemen PNS.
Undang-undang tentang administrasi pemerintahan dan sebagainya.
Karena secara hukum ini memang perlu dibahas lebih lanjut.
Karena yang terpidana yang sudah berkekuatan hukum tetap ini ada yang melanggar secara pelaku utama.
Tapi ada juga yang bukan pelaku utama atau pidana subsidiar.
Jadi ini masih dalam pembahasan, tetapi intinya persoalan tertib administrasi, asas umum pemerintahan.
Yang baik terkait juga kerugian negara, nah itu yang akan kita selesaikan secara baik.
Ya Pak, terakhir tentang proses penghentian atau pemecatannya, berapa lama dari inkrah?
Kemudian pemerintah sendiri memberikan keputusan tetap untuk menghentikan pekerja tersebut.
Bekerja sebagai pegawai negeri sipil dari kementerian ataupun di instansi tertentu, Pak?
ya tentu tidak ada saya tidak bisa menyampaikan secara pasti berapa lama yang ditempuh
Saya tidak bisa menyampaikan secara pasti berapa lama yang ditempuh karena ini kan nanti akan.
Kita akan berkoordinasi juga dengan pihak pemerintah daerah, kemudian dengan Kemendagri dan lain sebagainya.
Tentunya kita ingin secepatnya karena proses administrasi harus dilakukan, harus diberikan dengan hormat.
Dan itu saya kira memerlukan waktu, tapi intinya kita tentu ingin secepatnya agar kerugian negara ini tidak berlarut-larut.
Baik, terima kasih Pak Muzakir untuk perbincangannya pada malam hari ini. Selamat malam, Pak.